Dari atas perbukitan Mamake dan Papake di lereng pegunungan Bamega.
Inilah keindahan alam pesisir pantai di Kota Baru.
Hijaunya pegunungan, permukiman kampung nelayan,
Serta hamparan pasir putih Pantai Sarangtiung.
Menjadi daya tarik untuk mengenalkan kegiatan wisata para layang.
Wisata para layang di Kota Baru terbilang unik.
Dengan diperkenalkan teknik tandem, wisatawan akan terbang.
Ditemani instruktur kelas dunia, para atlet paralayang profesional.
Pertama, saya melihatnya tempat ini sangat luar biasa ya.
Sangat jarang kita bisa berdiri di tempat yang sangat indah ini.
Tentunya ini juga para layang juga kegiatan yang baru di sini.
Dan saya berharap mudah-mudahan kegiatan ini bisa memberikan kontribusi kepada peningkatan pariwisata.
Meskipun terbilang baru dan cukup ekstrim.
Olahraga paralayang mendapat sambutan luar biasa dari masyarakat setiap akhir pekan.
Pemerintah Kabupaten Kota Baru merencanakan paralayang sebagai
Salah satu penunjang destinasi wisata unggulan di kawasan Pulau Laut Sigang.
Dari Pulau Kalimantan, kami ajak Anda terbang ke Pulau Sulawesi.
Inilah keindahan kota Gorontalo dari atas puncak Bukit Arang, Desa Lonuo,
Kecamatan Tilongkabila, Kabupaten Bone Bolango.
Sejak 4 tahun terakhir, lokasi Bukit Arang menjadi lokasi favorit pencinta wisata alam.
Karena menawarkan keindahan hamparan sawah dan Danau Limuto.
Selain keindahan panorama dari Bukit Arang, wisatawan bisa juga menikmati aksi paralayang.
Bagi yang senang berkemah, lokasi ini juga menyediakan camping ground dengan fasilitas yang cukup lengkap.
Untuk menuju lokasi ini dari pusat kota Gorontalo membutuhkan waktu sekitar 25 menit.
Menggunakan kendaraan roda 2 maupun 4.
Namun jika ingin jalur ekstrim, para wisatawan bisa berjalan kaki dengan.
Waktu tempuh 2-3 jam mulai dari titik awal pos pendakian.
Untuk tiket masuk wisatawan dikenakan biaya Rp5.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.